Menuai keberkahan dengan bijak berbelanja adalah bentuk partisipasi menjaga kestabilan harga.
Jalin silaturahim, pererat koordinasi, wujudkan stabilitas sistem keuangan.
Jalani hari yang suci ini dengan transaksi non-tunai untuk sistem pembayaran yang lebih efisien dan andal.
Di hari Non Fitri, mari berbagi kebaikan.
Kenali rupiahmu melalui 3D.
Dilihat, diraba, diterawang.
Bulan Ramadan menjadi momentum kebangkitan ekonomi syariah untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Saya Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia, beserta segenap Dewan Gubernur dan keluarga besar Bank Indonesia.
Mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1439 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan.